Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh memasang target menjadi pemenang pemilu 2024.
Namun di tengah semangat ini, ia mengeluhkan cara-cara yang ia sebut tidak elok yang menjatuhkan kader partainya.
Di hadapan ribuan calon legislatifnya, Surya Paloh meminta kadernya untuk sama-sama berjuang lebih keras.
Dengan semangat gerakan perubahan di pemilu 2024.
Surya Paloh yakin hasil pemilu mendatang akan menjadi modal besar bagi Partai Nasdem.
Namun di antara target yang telah ditetapkan oleh partai, Surya Paloh kecewa atas apa yang dialami kader-kadernya.
Akhir-akhir ini yang bermasalah dengan hukum.
Kita berlanjut terus. Dibujuk, dirayu, ditekan. Kalau perlu kadernya dijebloskan ke tahanan. Itu adalah bagian daripada risiko perjuangan kita.
Itu adalah bagian risiko perjuangan kita.
Tapi niat baik kita pada negeri ini.
Niat baik kita bahkan justru kepada sahabat-sahabat kita yang ada di negeri ini.
Sahabat kita bukan orang yang tidak memerintah.
Bahkan sahabat kita yang sedang memerintah pun kita memiliki niat baik untuk itu, saudara semua.